Dan Ma'ruf Amin diwarnai berbagai gebrakan yang juga menuai kontroversi. Apa saja kebijakan yang telah dilakukan dalam 100 hari pemerintahan Jokowi dan Ma'ruf Amin? Jangan lewatkan program spesial 100 Hari Kerja Jokowi Ma'ruf Amin, Selasa 28 Januari jam 7 malam di CNN Indonesia.